Selain menggunakan bus, para tamu undangan pernikahan putri presiden nanti juga diantar menggunakan becak.
Dan agar tetap prima hingga acara nanti, puluhan pengemudi becak yang disewa keluarga presiden dicek kesehatannya.
Sekitar 50 orang pengemudi becak yang tergabung dalam sejumlah paguyuban becak di Kota Solo, Jawa Tengah.
Rabu pagi mendatangi kantor Dinas Perhubungan Kota Solo.
Para pengemudi inilah yang ditunjuk keluarga Presiden Joko Widodo untuk mengantar para tamu dari lokasi parkir.
menuju gedung resepsi pernikahan Putri Presiden Joko Widodo nanti.
Saat pernikahan Gibran 2 tahun yang lalu, jasa para pengemudi becak juga digunakan.
Namun ada kejadian, seorang pengemudi becak meninggal karena serangan jantung.
Agar hal ini tidak terulang kembali, maka petugas Dinas Kesehatan dilibatkan.
Untuk memantau kondisi kesehatan para pengemudi becak yang bertugas mengantar tamu undangan.
Tes kesehatan para pengemudi beca ini dilakukan oleh tiga dokter dibantu tenaga perawat.
Analis untuk pengambilan sampel darah, dan petugas farmasi untuk resep pengobatan.
Hasil tes nantinya akan dijadikan rekomendasi kesiapan para pengemudi becak untuk bertugas mengantar tamu presiden. Tangannya dipegang sambil dibulat gini. Nah.
Di tahap kedua menjelang hari H nanti tetap akan ada pemeriksaan.
Untuk pemeriksaan awal ini dilakukan pemeriksaan fisik.
Kemudian ada pemeriksaan dokter oleh dokter.
Menyangkut fisik secara keseluruhan, kemudian tensi, dan ada pengecekan gula darah.
Dari hasil nanti kalau memang perlu itu pengobatan, kita lakukan pengobatan di puskesmas.
Kalau toh misalnya tidak bisa, nanti akan kita lakukan rujukan ke tingkat lebih tinggi ke rumah sakit.
Belum tentu, karena ini masih ada waktu satu minggu ya, satu minggu nanti kita lakukan pengobatan.
Setelah nanti pengobatan kita cek.
Kembali di tahap yang kedua.
Seorang pengemudi becak yang terpilih merasa bangga mendapatkan tugas ini.
Meskipun agak kelelahan sehingga tensinya tinggi.
Ia mengaku siap mengantar tamu saat hari H nanti.
Disuruh nanti bawa tamu-tamu.
Sama Pak Jokowi.
Ya, pokoknya ini suruh mengecek kesehatan.
Tensinya tinggi karena yo mencet dari Ngapeman sana sini.
Banter-banteran gitu loh.
Belum, itu jadi saya ya di ikut jadi.
Tapi terus ada pengurangan.
Ya biar nanti kan bisa ketemu sama tamu-tamu Pak Jokowi.
Ada persiapan khusus nggak Pak nanti Pak?
Ya siap ya, harus siap ya.
Dilibatkannya pengemudi beca untuk mengantar tamu undangan pernikahan Kahiyang Ayu ini.
Murni inisiatif dari pemerintah Kota Solo.
Mereka akan mengantar tamu yang turun di dua lokasi parkir.
Yang disediakan Dinas Perhubungan.
Kemudian dari lokasi parkir ke gedung pernikahan yang berjarak sekitar 500 meter.
Akan diantar becak.
Di samping itu, juga disediakan angkutan lain berupa bus.